Didampingi empat pengacara, I Gede Ari Astina alias Jerinx menjalani pemeriksaan selama sekitar 2
Jam di ruang interview Direktorat Kriminal Khusus Polda Bali. Kuasa hukum Jerinx menyebut
Kliennya diminta menjawab sebanyak 13 pertanyaan seputar unggahan di Instagramnya pada 13 dan 15.
Juni 2020. Unggahan tersebut tentang kritikan Jerinx yang menyebut Idi sebagai kacung
WHO, serta tulisan tentang kematian dokter. Sempat diberitakan meminta maaf kepada IDI.
Jerinx pun akhirnya buka suara untuk mengklarifikasi. Menurutnya permintaan maaf
Tersebut sebagai bentuk empati kepada Idi. Dirinya mengklaim jika yang dilakukan tersebut
Ini tidak, yang saya lakukan itu benar karena saya tidak ada bermaksud negatif atau buruk.
Jadi yang saya lakukan itu murni sebatas kritik, ya, kritikan sebagai warga negara. Saya
Klarifikasi, permintaan maaf saya itu sebagai bentuk empati. Jadi untuk menegaskan kepada kawan-kawan.
Jika saya tidak, ini tidak ada tujuan yang kayak personal. Saya tidak punya kebencian personal terhadap ini. Ini
Ke polisi oleh Ikatan Dokter Indonesia Bali pada 6
Juni lalu atas tuduhan pencemaran nama baik. Hingga saat ini Jerinx masih
Berstatus sebagai saksi dan diduga melanggar pasal UU ITE. Tim Liputan CNN Indonesia.